Akibat salah menginjak gas yang dikira rem, sebuah mobil sedan menabrak sejumlah kendaraan yang sedang berhenti di stopan lampu merah.
Akibatnya dua pengendara motor dan satu orang pengemis luka parah.
Tiga korban kecelakaan maut ini terkapar di pinggir jalan usai ditabrak oleh sebuah mobil sedan dari arah belakang.
Akibatnya seorang pengemis yang berada di pinggir jalan mengalami patah tulang.
Sedangkan dua pengendara motor lainnya mengalami luka serius di sekujur tubuhnya.
Kecelakaan maut ini berawal saat korban bersama pengendara lainnya berhenti di stopan lampu merah di Jalan Wahidin, Pasuruan.
Namun tanpa diduga, dari arah belakang tiba-tiba sebuah mobil sedan melaju kencang dan langsung menabrak semua kendaraan di depannya.
Akibatnya sejumlah kendaraan terpental ke aspal.
Tiba-tiba dari belakang, yes. Oh, dapat ditabrak dari belakang. Iya.
Hasil olah TKP diduga sopir teledor karena tak menguasai mobil jenis matic.
Sehingga tanpa sengaja menginjak gas yang dikira rem saat hendak berhenti di stopan lalu lintas.